Dari kota kecil di kaki sebuah gunung di Jawa Timur.
Mereka masih menghela nafas.
Nafas sebagai kelompok sirkus asal Indonesia.
Yang tetap bertahan meski dengan banyak perubahan.
Sempat menguasai jagat seni pertunjukan sirkus selama 50 tahun.
Dan ditonton jutaan pasang mata.
Kini mereka menulis ulang sejarahnya.
Inilah cerita satu-satunya kelompok sirkus dalam negeri.
Dan tertua Oriental Circus Indonesia.
Geografinya dikelilingi berbagai gunung.
Tidak cuma membuat Kabupaten Pasuruan punya banyak wisata alam menarik.
Tapi juga beragam hutan tropis yang cocok dengan hidup satwa-satwa endemis.
Di sinilah salah satu lembaga konservasi terbesar di Indonesia.
Taman Safari Indonesia II berada di Kecamatan Prigen.
Di lahan seluas 340 hektare.
Di kawasan Taman Safari ini, Oriental Circus Indonesia, satu-satunya sirkus Indonesia yang
Masih hidup memulai hidup barunya. Berdiri 1967, Oriental Circus mengisi kekosongan khas.
Khasanah seni pertunjukan Indonesia dengan ragam atraksi sirkus kala itu. Pertunjukan khas Eropa.
Dengan menampilkan satwa, sulap, dan berbagai gerakan akrobatik. Orang-orang kaya yang banyak.
Bermunculan di awal Orde Baru dan haus hiburan ala Barat menjadi target penonton sirkus ini.
Secara psikologis ya, pertama masyarakat kota itu kan hibrid tadi, ada kelas-kelas. Jadi ada
terutama kelas menengah ke atas itu ingin mengidentifikasikan dirinya dengan kemodernan.
Dia memilih simbol-simbol Barat, termasuk dalam hal selera seni itu mengambil selera-selera.
Seninya orang-orang Eropa yang dianggap kemudian modern gitu. Sehingga banyak juga yang orang orang.
Indonesia, orang pribumi yang memiliki orientasi ke sana, terutama yang intelektual.
Berawal dari Hadi Manansang, pria kelahiran Shanghai, Tiongkok yang datang ke Indonesia setelah Perang.
Dunia. Ia menunjukkan bakat akrobatiknya melalui atraksi keliling bersama tiga anaknya. Perlahan.
Kerja keras Hadi dan keluarganya terbayar. Mereka merekrut pemain, membeli alat, mengurus perizinan,
Hingga memiliki sirkus bertenda. Hingga akhirnya lahir Oriental Circus Indonesia pada
di indonesia pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh empat peran menunjukkan kemampuan akrobatiknya secara terbatas dan menginginkan kekuatan kesehatan
Keluarga Manansang membangun taman safari di Bogor. Namun Oriental Circus terus hidup.
Tidak cuma menjadi yang pertama, mereka adalah satu-satunya sirkus asli Indonesia yang masih bertahan dan menggelar pertunjukan.
periode seribu sembilan ratus delapan puluh hingga akhirnya menuju kembali ke indonesia

An adalah zaman keemasan bagi kelompok.

Rutin bermain, bahkan punya reputasi di mata komunitas sirkus dunia.
Sering diundang bermain bersama sirkus lain di luar negeri dan memenangkan piala luar biasa pada kompetisi akrobatik dunia di Wuhan pada

2019 menjadi akhir cerita.
Setelah menggelar pertunjukan di belasan kota, mereka memutuskan menutup tenda.
setelah menggelar pertunjukan di belasan kota mereka memutuskan menutup tenda
Besar sudah mulai susah karena di metropolitas.
Tantangan besar sekali. Ketiga, lifestyle dari

Taman Safari. Mereka tidak lagi bisa disebut seperti layaknya kelompok sirkus yang pernah berkeliling.
Mereka tetap menyajikan.
ketiga lifestyle daripada masyarakat sudah berubah
Menonjolkan badut sebagai ornamen penting sebagaimana ada dalam konsep sirkus juga dipertahankan.
Sebagian besar pemain lama memang sudah tidak aktif, tapi masih ada yang bertahan.
Sirkus ini juga merekrut talenta-talenta lokal baru dari Pasuruan untuk bergabung.
Para pemain senior yang masih bergabung menjadi mentornya.
Melatih mereka dengan keras.
Agar menjadi sesuatu yang mungkin belum pernah ada, yaitu pemain sirkus asli Pasuruan.
Jadi sebenarnya sebelum saya masuk sini itu saya jadi penari.
Jadi tetap dalam dunia pertunjukan juga sih.
Jadi di sini saya tertarik ke sirkus karena kan memang kerjanya langsung dalam pertunjukan gitu.
Nah, saya tertarik di sini karena memang banyak atraksi-atraksi yang
Memang bisa dipelajari di sini.
Kebetulan saya penari, apakah bisa collab gitu kan dengan atraksi sini, makanya saya masuk ke sini.
Tentunya ada, waktu itu ada seleksi, jadi sebelum masuk ke sini kami diseleksi dulu.
Kini lagi ada pertunjukan nan spektakuler seperti saat Oriental Circus masih berjaya.
Kini pertunjukan berubah menjadi rutinitas biasa.
Berdurasi.
Menit setiap 4 kali sehari.
Tapi tak lepas asa, Nafas Oriental Circus masih terus berusaha menulis sejarahnya.
Karena kini hanya mereka satu-satunya kelompok sirkus di Indonesia.
entah berarti di mana saja seseorang masuk tapiuestadi ini nanti di mana mana
terima kasih ustaz
Aku

Lembaga konservasi ini riuh terdengar.
Begitu pula di sisi sebelah barat.
Aktivitas di deretan kontainer yang sebagian berfungsi sebagai tempat tidur.
Para pemain Oriental Circus mulai menggeliat.
Sang pelatih, Yuli atau biasa dipanggil Marvel.
Masuk dan membangunkan mereka.
Ini adalah bus yang sama yang digunakan saat Oriental Circus berkeliling Indonesia dahulu.
Semuanya diubah untuk memenuhi kebutuhan pemain.
Satu bus ini misalnya bisa untuk tidur 8 pemain.
Dilengkapi pendingin ruangan untuk membuat yang tinggal merasa nyaman.
Trailer untuk mandi pun tidak jauh dari sini.
Jumlah kendaraan yang kini berubah dengan berbagai fungsi.
Mencapai 30 trailer, bus, dan kendaraan lain.
Dari mulai trailer rias, kamar mandi, hingga trailer pengangkut satwa.
Namun, Oriental Circus tidak lagi memakai atraksi satwa sejak 2007.
Trailer yang ini adalah trailer untuk mengangkut satwa.
Untuk mengangkut singa.
Ada dua kandang dalam satu trailer ini.
Satu dan dua yang digunakan untuk mengangkut singa pada saat mereka melakukan atraksi di berbagai kota di seluruh Indonesia.
Iring-iringannya pada saat itu bisa begitu panjang.
Antara 25 hingga 30 kendaraan sekaligus.
Dari satu kota ke kota lain.
Termasuk juga selain kandang singa tadi, trailer juga untuk mengangkut berbagai macam jenis satwa.
Ada burung, kemudian anjing, dan juga yang paling unik adalah kandang.
Untuk mengangkut simpanse.
Ini adalah asli.
Dulu juga pernah, ataupun trailer itu, ini digunakan untuk mengangkut gajah.
Gajah juga sempat digunakan, diikutkan pada saat mereka berkeliling Indonesia.
Dan sekarang semuanya sudah dijadikan semacam museum hidup untuk menggambarkan bagaimana dulu hidup menjadi pemain sirkus di Indonesia.
Ya bangun latihan, main, bangun latihan, main gitu.
Senangnya badan kita kayak fit terus gitu, terjaga, gak gampang sakit gitu.
Dulu kan sempet kayak keliling-keliling itu minusnya jauh dari keluarga, jauh dari orang tua, nggak jarang pulang.
Terus plusnya tuh senangnya bisa lihat.
Kota ke kota itu seru banget, pindah-pindah, suasana baru.
Sekarang udah menetap di sini.
Dari hampir 100 anggota sirkus ketika tampil berkeliling, sekarang hanya tersisa 20 anggota Oriental Circus.
Suwanto termasuk satu di antara sedikit pemain senior yang masih bertahan.
Mengawali karirnya 15 tahun lalu bersama sirkus ini.
Layaknya Suwanto, pemain-pemain lain berasal dari berbagai kota.
Kebanyakan dari mereka sebelum bergabung dengan sirkus sudah memiliki dasar keahlian seni olah tubuh.
Sehingga ketika bergabung dengan sirkus tidak sulit menyesuaikan.
Awal itu jadi training dulu, kebersihan.
Terus lanjut ke bagian alat.
Main, terus tuh terobsesi jadi kayak pengen ikutan main.
Umur kurang lebih 17 tahun.
Jadi aku kayak, aku juga harus bisa nih, pengen gitu.
Kelihatannya seru gitu dilihat orang, kayak meriah gitu.
Sebagai pemain sirkus, tiada rutinitas yang lain.
Kecuali latihan dan tampil.
Latihan dilakukan sekitar 2 jam setiap hari sebelum mulai tampil di siang hari.
Yuli, pemain paling senior, memimpin setiap latihan.
Tidak ada metode latihan yang tekstual.
Semuanya dilakukan berdasarkan pengalaman 30 tahun Yuli menjadi pemain sirkus.
Jika Yuli sedang berhalangan atau libur, maka latihan akan dipimpin oleh pemain senior yang lain.
Latihan dilakukan sesuai peran atau spesialisasi para pemain.
Suwanto yang spesialisasinya keterampilan akan lebih banyak berlatih juggling sambil terus menambah variasi gerakan agar lebih akrobatik.

mengalihkan balas bala
Balancing akan lebih banyak berlatih keseimbangan.
Seperti berjalan di balok titian, naik sepeda roda satu, atau bahkan naik sepeda dengan ditumpangi enam orang.
Sementara, para pemain perempuan yang semuanya junior lebih banyak mendapat pelatihan dasar untuk semua keterampilan.
Baik keseimbangan maupun gerakan akrobatik.
Karena semuanya masih baru, pemain perempuan terus dibiasakan.
Akan melatih kelenturan tubuh.
Kayak latihan semua sama.
Tapi dilihat siapa yang lebih kuasa.
Itu lebih pandai.
Pasti diambil ya untuk juggling.
Kayak ini diambilnya kayak untuk akrobat.
Di ke akrobat.
Semua itu kan kayak perlu kaki.
Kayak buat untuk salto-salto itu harus kuat.
Kayak Jacqueline kan nggak usah kuat.
Tapi tangannya harus bisa main tangan.
Jadi kayak gitu.
Kayak dia tinggi.
Pasti bisa bawa jadi kecer.
Tapi kayak sedang buat penyeberang.
Jadi kayak ini buat yang di atas atas.
Latihan paling berat adalah trapis.
Karena trapis hanya dimainkan oleh orang-orang tertentu saja.
Hanya para pemain senior.
Seperti halnya sirkus-sirkus lain di seluruh dunia.
Trapis atau aksi berayun di ketinggian.
Ditampilkan sebagai puncak pertunjukan.
Ini adalah penghargaan terhadap aksi yang dianggap paling berbahaya dalam pertunjukan.
Latihan terapis biasanya.
Ditujukan untuk melatih kekompakan dan momentum.
Kapan harus berayun.
Kapan harus melepaskan pegangan.
Dan kapan harus bersalto di udara.
Butuh bertahun-tahun latihan dan pengalaman.
Agar aksi terapis bisa berjalan aman.
Kesalahannya itu kayak kita nggak pas, nggak kompak.
Jadi iniannya kadang pas itu.
Pas kayak main trapis itu apa pas ininya kan pas tangkep ininya.
Dapat pas itu nyebrangnya, pas lempar cetoknya.
Nggak pas ya udah jatuh udah.
Itu. Itu diulang terus.
Ulang lagi terus, latihan terus, latihan lama-lama jadi.
Ditempa dengan latihan keras setiap hari.
Mungkin terlihat melelahkan bagi kita.
Namun untuk mereka.
Latihan adalah bagian dari pekerjaan mencari nafkah.
Latihan adalah bekal agar bisa mempertunjukkan atraksi akrobatik.
Yang menghibur dan menghindari risiko celaka.
Menjelang sore, pengunjung yang selesai menyaksikan satwa di Taman Safari Prigen.
Biasanya menutup wisata mereka dengan menuju ke tenda Oriental Circus.
Di sebelah barat.
Setiap harinya mereka tampil hingga empat kali.
Tetapi, pertunjukan paling lengkap baru ditampilkan di jam terakhir.
Karena biasanya pengunjung di sore hari jauh lebih ramai.
Di sore hari, trapis biasanya dimainkan.
Sebagai atraksi berbahaya dan sangat melelahkan.
Trapis memang sebaiknya tidak dimainkan terus menerus sepanjang hari.
selama pandemi ini
selama pandemi ini
selama pandemi ini
Selama pandemi ini.
Pengelola sirkus juga membatasi jumlah pengunjung.
Dari kapasitas 200 orang, maksimal hanya 100 kursi yang bisa diisi.
Sementara di belakang panggung, para pemain juga sudah mulai bersiap.
Mereka semua memoles wajah dengan riasan badut.
Lengkap dengan rambut palsu berwarna warni dan kostum cerah.
Jadi kita lebih ke.
Ini badut, kebetulan badut cewek ya.
Biar lebih menarik lah ya.
Iya, biar lebih menarik dan mereka nanti berinteraksi dengan pengunjung dan tamu-tamu di sini.
Gitu. Jadi tiap hari itu bisa jadi kostum dan rambutnya beda mungkin ya? Iya.
Tiap hari beda, iya.
Tergantung dengan temanya.
Seperti halnya semua sirkus seluruh dunia, badut adalah simbol keceriaan.
Karena itu, perannya adalah pelawak, melucu dengan berbagai gerak dan adegan.
Sejak pertama kali terbentuk, Oriental Circus juga menggunakan karakter badut untuk menimbulkan gelak tawa penonton.
Satu di antaranya adalah Swandi yang sudah bergabung sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Menurutnya, pakem itu sudah ada sejak sirkus zaman dahulu.
Ya, perannya badut pelawak.
Kalau atraksi jarang ya?
Karena sirkus itu apa? Ciri khasnya menurut Bapak ya orang-orang ini ya. Benar nggak itu?
Saya.
Daya tarik pengunjung, ya memang benar.
Orang seperti saya ini.
Kini saatnya pertunjukan dimulai.
Meski lebih sederhana, para pemain berusaha menghadirkan suasana panggung sirkus seperti layaknya Oriental Circus masih pentas berkeliling.
Tata panggung, tata cahaya, hingga rundown acara dibuat mirip seperti mereka pentas bertahun-tahun yang lalu.
Hanya saja, durasi tiap pertunjukan dipadatkan menjadi 20 menit.
Dahulu, saat masih berkeliling, tiap pertunjukan Oriental Circus bisa mencapai durasi 2 jam lebih.
Karena itu, setiap atraksi yang ditampilkan tidak penuh, hanya cuplikan-cuplikan saja.
Biasanya, atraksi dibuka dengan 5 menit atraksi burung nuri berlatih.
Menit badut melawak, lalu diakhiri dengan aksi ketangkasan atau atraksi trapis.
Atraksi hewan buas, gajah, atau berbagai jenis kera yang dulu menjadi aksi andalan Oriental Sirkus Indonesia tidak lagi ditampilkan.
Regulasi pemerintah dan tekanan internasional pada penggunaan satwa untuk atraksi.
Membuat sirkus ini tidak lagi menggunakan hewan sejak tahun 2017.
Kini, mereka menggunakan pemain berkostum satwa agar suasana khas sirkus dengan satwa di dalamnya tetap tercipta.
Kini, sampailah pada pertunjukan yang paling dinanti, trapis.
Dimulai dengan pemain paling senior yang juga pelatih, Yuli Kritianto, masuk ke arena.
Yuli akan menjadi pemain trapis paling penting karena dialah yang akan melakukan berbagai salto dan berputar di udara.
Variasi berayun, melempar, dan menangkap bisa bermacam-macam.
Tapi Oriental Circus biasanya menggunakan 4 atau 5 orang.
Satu sebagai penangkap, lainnya akan melakukan atraksi.
Tiap aksi terapis selalu menggunakan jaring dari bahan nilon serut sebagai pengaman.
Meski begitu, jaring ini akan menjadi sumber celaka kalau salah penggunaannya.
Kalau jatuh, kalau harus dasarnya harus benar-benar telentang.
Jadi kalau dari atas nggak boleh kaki duluan ataupun apa duluan, harus bener-bener kenceng terpental.
Jadi gini, langsung tidur gini pokoknya.
Nah, nggak boleh kaki duluan. Kalau kaki duluan ntar bisa cedera.
Kayak ininya naik lah, keseleo lah gitu.
Jadi benar-benar harus badan langsung rata, brak.
Kita harus fokus benar-benar ngambil dari atas, turun tuh benar-benar di tengah.
Jangan di samping ataupun di mana-mana, harus benar-benar di tumpuan tengah.
Penguasaan teknik, momentum, dan konsentrasi adalah kunci aksi trapis.
Lihat bagaimana Yuli Kristianto meluncur setinggi 19 meter dengan kepala di bawah.
Dia mengubah posisi badannya hanya sepersekian detik sebelum menyentuh jaring.
Dan dengan elegan dia bangkit, merentangkan tangan sambil disambut penonton yang lepas dari ketegangan.
Seperti inilah hidup pemain sirkus.
Berlatih, tampil, istirahat.
Sorak sorai ratusan penonton yang puas dengan berbagai aksi akrobatik panjang Oriental Circus Indonesia mungkin sudah lama berlalu.
Tapi mereka terus bertahan, setia menjaga warisan seni akrobatik sirkus.
Satu-satunya kelompok sirkus Indonesia yang tetap hidup hingga sekarang.